Bang Andi, terima kasih sudah mau bersama saya di layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Saya mau tanya sebelum saya tanya hal hal yang lebih detail, ke mana aja sih Bang Andi ini?
Banyak dicari orang, banyak diburu wartawan, banyak dicari politisi, kenapa enggak?
Saya ada di kemarin di Lampung ya sebagian setengah bulan lah, kemudian terus saya di Jakarta.
Terus ya konsolidasi itu sama rekan-rekan Partai Demokrat.
Tapi ada ya?
Nggak sengaja eksodus atau menghilang, melarikan diri gitu enggak ya?
Saya tetap melayani juga kalau teman-teman wartawan tanya ya saya jawab.
Tapi saya memang apa namanya ya saya jawab begitu aja lewat.
Secara digital dan secara virtual Andi Arief memang ada, tapi secara fisik kita tidak pernah melihat Andi Arief selama 1 sampai 2 bulan terakhir ini.
Tapi memang Bang Adi, izinkan saya untuk bertanya.
Agak susah untuk tidak bertanya.
Hal-hal yang agak nakal kepada Anda dan kontroversial karena memang Anda adalah pusat gempa pemberitaan dalam beberapa waktu terakhir.
Kita bicara mengenai mahar, Bang.
Andi Arief dengan soal mahar.
Kalau kita bicara soal mahar ini kan Bawaslu sudah menyatakan bahwa mahar itu tidak terbukti.
Bukan karena memang tidak bisa dibuktikan atau tidak terbukti secara pengadilan, tapi memang aktor utamanya itu Andi Arief itu tidak bisa ditanyai.
Kooperatif, kenapa tidak datang, kenapa tidak membantu Bawaslu supaya politik mahar ini bisa dibuka dan dibuktikan secara.
Sebenarnya saya sudah menawarkan opsi.
Saya juga ingin masalah itu kelar.
Karena kualitas informasi yang saya terima itu kan kualitas di atas A1 lah, karena kan di level pimpinan partai.
Saya menawarkan pada Bawaslu agar saya diperiksa di Lampung waktu itu.
Kan bisa masih NKRI kan.
Jadi saya juga mengecek ini serius nggak KPU gitu.
Jadi justru saya masih berada di Lampung, kemudian itu di case close.
Saya ikut sebagai warga negara ya ikut saja gitu.
Jadi bukan Andi Arief yang tidak mau kooperatif, tapi memang Bawaslu yang menurut Anda tidak serius?
Iya, saya sudah menjawab untuk.
Saya bersedia, tapi opsi saya satu video call, kemudian saya membuat surat pernyataan atau saya diperiksa di Lampung.
Menurut Anda kenapa, Bang? Itu sampai kasus ini selesai tapi tidak pernah bisa dibuktikan.
Karena memang tidak ingin dibuktikan, tidak serius dibuktikan?
Atau semua ya udahlah kita tahu sama tahu tapi diam saja semua?
Menurut saya memang soal yang menyangkut kasus seperti ini belum pernah terjadi dan bisa diungkap sih memang.
Bawaslu belum pernah ada track record sejak 2004 sampai sekarang tuh.
Pemilu 1949 Panwas sampai dengan hari ini untuk hal yang demikian belum bisa diungkap.
Belum pernah ada kasus yang bisa diungkap.
Anda sendiri tidak punya keinginan untuk menyelesaikan?
Tentu kan ini Langkahnya apa, Bang?
Sudah jadi konsumsi publik, sudah diperbincangkan. Saya sayang.
Sayang sudah case close ya sayangnya.
Saya ingin Pak Prabowo, Pak Sandi tidak ada beban, Pak PAN, PKS nggak ada beban.
Saya juga kan punya apa namanya, punya beban moral kalau saya tidak menyelesaikan itu.
Tapi ya saya kira keputusan hukum dari Bawaslu kan ya sudah harus diterima semua pihak.
Dan Anda sepakat untuk juga memendam kasus ini di dalam tanah yang tidak akan dibuka lagi.
Karena hukum yang memendam itu.
Tapi Anda seberapa serius sih bang dengan pernyataan itu?
Iya, saya ini wasekjen partai dan saya pasti serius itu.
Serius? Dan itu benar terjadi?
Iya, menurut Bawaslu nggak terjadi kan?
Tapi kan Bawaslu bisa berbeda pendapat.
Oke, tapi banyak juga politisi yang berkata Anda bohong atau itu kabar-kabar hoax.
Seperti dua politisi yang satu ini, Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan dan juga politisi Gerindra Andre Rosiade.
Kita dengarkan pernyataannya.
Orang hoak aja dibahas itu, itulah kita bahas yang substansi yang produktif.
Ya, jangan yang nggak benar hoax dibahas.
Habis energi, habis waktu. Ya.
Saya rasa kita transparan ya.
Tidak perlu kita takut, kita tidak perlu menyembunyikan hal yang memang yang tidak pernah ada gitu loh.
Jadi kita santai.
Kooperatif, kooperatif. Koalisi Prabowo Sandi kooperatif.
Ya kita nggak takut karena memang tidak ada gitu loh.
Jadi terserah kalau mau kubu sebelah mau menggoreng.
Sampai angus juga.
Ini kan karena hoax ya, kami tidak usah ngapain fokus mengurus yang tidak penting.
Gak pengen diselesaikan secara cepat.
Ini urusan yang mulai kan Bang Andi Arief.
Silahkan Bang Andi Arief menyelesaikan yang jelas ini benar benar hoax gitu loh.
Kami tidak ingin mengintervensi teman koalisi kami Partai Demokrat.
Semuanya tegas tuh Bang Andi.
Katanya Andi Arief adalah atau kabar itu adalah hoax.
Kalau bahasa Lampungnya itu kabar bohong.
Jadi Andi Arief disimpulkan bohong dong.
Gimana Bang, Anda melihat komentar-komentar seperti itu?
Sesuatu yang belum dibuktikan bukan berarti hoax kan.
Karena juga sesuatu yang tidak ingin diteruskan juga bukan berarti hoax gitu loh.
Jadi ini memang sesuatu yang Bawaslu menutupnya lebih cepat gitu.
Jadi ya kita harus terima itu.
Tapi ceritanya seperti apa, Bang?
Kalau kita boleh buka lagi, karena lagi-lagi saya harus tanya ini karena sudah terlanjur terbuka.
Sudah terlanjur di.
Diperbincangkan yang sudah terlanjur masuk ke ranah hukum, Bang Andi?
Ya, sebetulnya ini masalah yang diketahui oleh hampir 80 pengurus Partai Demokrat ya pada malam itu.
Semua juga mendengar dan laporan dari tim kecil kita gitu.
Tapi sudah saya kira ini kan persoalan yang sudah dinyatakan.
Tapi intinya informasi yang Anda cuitkan, wawancara Anda di berbagai media termasuk di CNN Indonesia.
Bahwa informasi itu betul adanya.
Itu tidak pernah Anda ralat ya?
Saya tidak pernah ralat itu.
Terganggu nggak sih Bang komunikasi, konsolidasi, hubungan baik dengan teman-teman koalisi partai yang lain?
Ya, saya kira sampai sekarang komunikasi kita baik dan apa ya.
Saya itu sejak dulu memang dinilai kontroversi ya.
Sejak saya bilang soal Senturi dulu, kasus Misbakun, gempa Jakarta, ya kan, tentang Gunung Padang, tentang ini.
Betul, Gunung Padang. Ya, jadi orang banyak.
Kadang hal yang orang tidak pikir tidak itu saya justru berlainan. Jadi.
Tapi kontroversi itu bukan karena bohong kan?
Tapi memang benar tapi berbeda dengan yang lain.
Kalau berbohong, saya percaya saya tidak akan dipercaya oleh publik suatu saat kalau saya berbohong.
Jadi itu betul-betul, dan partai saya juga tahu soal itu.
Jadi kualitas informasinya, kualitas informasi yang menurut saya.
yang menurut saya di atas a satu ya
Tapi ya sudah lah. Ini kan.
Biarkan sejarah nanti yang membuktikan.
Pak SBY gimana bang komentarnya?
Ketika Bang Andi muncul dengan komentar ini, muncul dengan tweet-tweet yang lain juga yang mengarah ke sini.
Sampai ada Jenderal Kado segala macam.
Pak SBY pernah menegur.
Publik bertanya-tanya, kita kembali ke isu yang sekarang, kita udahlah tutup buku, kita move on gitu Bang ya.
Tapi kan isu mengenai ketidaksolitan, ketidakloyalan, ketidak firman Demokrat mendukung Prabowo Sandi juga belum berakhir gitu, Bang.
Saya mau tanya ke Bang Andi, pasca pertemuan semalam, apakah ini semakin meyakinkan bahwa oke, kita Partai Demokrat akan bekerja keras untuk Prabowo Sandi atau justru sebaliknya, Bang Andi?
Jadi kita mendesain untuk memenangkan Pak Prabowo ini jauh sebelum diputuskan Pak Sandi itu memang desainnya dengan AHY.
Kita sudah buat big data kita buka, kemudian strategi taktik sudah kita buat, ya kan. Kemudian diputuskan bersama Sandi.
Tentu Partai Demokrat pasti bergejolak secara internal ini dalam hal strategi taktik.
Itulah kenapa kemudian selama sebulan.
10 Agustus bulan lalu, kita selalu coba untuk testing the water ke publik.
Ini soal strategi taktik, soal politik dua kaki dan lain sebagainya itu sebetulnya adalah dalam rangka kita mencari formulasi yang baru.
Karena memenangkan Prabowo dengan AHY dengan memenangkan Prabowo Sandi ini bagi Demokrat yang sungguh-sungguh ingin memenangkan caranya berbeda.
Caranya berbeda ya.
Alhamdulillah sekarang kita sudah ketemu cara itu untuk memenangkan Pak Prabowo.
Dan sudah dikonfirmasi oleh Prabowo?
Sudah dikonfirmasi semalam.
Semakin tenang Prabowo.
Ya, semakin tenang karena kita sudah ketemu.
Sudah ketemu jalannya bagaimana untuk karena kalau misalkan AHY kita kan dapat kotel efek, partai kita selamat.
Kemudian kemenangan Pak Prabowo itu ada sekarang.
Kita punya strategi Pak Prabowo menang dan partai kita juga kita selamat.
Jadi itu sebenarnya yang satu bulan ini bergejolak di internal kita, bukan dalam rangka tidak setia pada pasangan Pak Prabowo.
Tapi mencoba mencari formulasi yang pas agar partai kita tidak tenggelam gitu.
Oke, mencari formulasi dan itu sudah ketemu?
Jadi tetap akan loyal meskipun fakta faktanya menunjukkan bahwa banyak ketua ketua DPD di daerah.
Partai Demokrat ini salah satu yang jadi pertimbangan Pak Prabowo diajak berkoalisi dengan dia adalah karena kita ini tidak pernah berkhianat, tidak pernah main dua kaki.
Nah, isu dua kaki ini sebetulnya kita sudah pernah bicara sama Pak Prabowo sekitar sebelum diputuskan siapa wapresnya bahwa.
Berdasarkan polling internal dan juga berdasarkan survei bahwa di beberapa daerah, kita ada 5-6 daerah ini, terutama Partai Demokrat ini korban langsung dari politik identitas yang berkembang sekarang.
Di mana daerah-daerah kami yang non muslim, yang Partai Demokratnya ada dan besar, ini terpengaruh dengan politik isu politik identitas.
Di mana Pak Prabowo dan Pak Sandi ini kan diidentikan dengan itu.
Sehingga kalau kita paksakan untuk mendukung Pak Prabowo Sandi di daerah itu, bisa pasti dipastikan.
Kantung suara kita untuk legislatif bilang.
Nah, tapi sekarang kita sudah ketemu formula.
sudah ketemu formulanya
Formulanya agar kita tetap berkewajiban memenangkan Pak Prabowo, tapi caleg kita tetap bisa eksis.
Oke, tapi dengan tidak hadirnya Pak SBY dalam konferensi pers semalam, itu ada sebagian orang berkomentar lain tuh Bang Adi.
Kita dengarkan yuk komentar sebagian orang itu.
Kalau saya lihat kekecewaan, Pak SBY itu memang tidak bisa ditebak, tapi harus diingat melalui gestur kita bisa menebak.
Saya melalui Gus Dur, saya lihat beliau tetap masih teringat kejadian awal di kediaman beliau waktu bertemu dengan Pak Prabowo.
Nah, inilah yang saya doakan, semoga tidak ada dusta.
Di rumah sendiri Bapak juga nggak mau ketemu dengan sahabat-sahabat pers.
Apa karena kurang sehat atau apa saya nggak ngerti.
Mudah-mudahan kita doakan selalu Pak SBY sehat.
Tapi kembali karena dikatakan akan turun sebagai jurkam.
Gimana ya, di depan aja nggak mau keluar, gimana jurkam.
Di beberapa daerah.
Jadi tuh gimana mau bekerja? Oh, Pak SBY aja tidak hadir itu katanya udah gestur yang paling bisa diinterpretasikan kalau Pak SBY kecewa.
Betul bang, masih kecewa, masih memendam rasa.
Jadi bagi kami Pak SBY ini adalah bom nuklir.
Yang tidak boleh diobral.
Bom nuklir yang tidak boleh diobral.
Dia harus dikeluarkan pada tempat di mana pertempuran itu yang akan menentukan peperangan pertama.
Yang kedua, kami ini sudah berpengalaman di Pilpres.
Pak SBY sadar betul bahwa dalam pilpres superstarnya itu adalah calonnya.
Yaitu Pak Prabowo dan Sandi. Itulah superstarnya. Kalau di kubu sebelah kan superstarnya.
Pak Erick Thohir. Kalau di sini kan, nah kita nggak mau ada superstar seperti Pak Erick Thohir di.
Kubu sebelah. Supaya tidak bias gitu. Supaya tidak bias. Jagoannya itu aja. Kalau ya. PSB semalam keluar, pasti yang akan di apa namanya ya.
Kita bisa mengatakan memang Pak Prabowo dengan Pak SBY, ya nanti orang nanya Pak SBY semua. Lebih
Baik pertemuan Pak Prabowo dengan PSB masih tertutup. Nanti bom ini akan dikeluarkan pas.
Pada kampanye, Pak SBY dan Pak AHY akan berkunjung ke 157 kabupaten untuk memenangkan.
Demokrat dan menangan Pak SBY dan akan menjadi jurkam. Di situlah saat menjadi jurkam itulah.
Nanti endorsement dari PSB untuk kemenangan Pak Prabowo baru dikeluarkan. Sudah cukup happy belum?
Bang, dengan posisi kan kemarin Pak Prabowo secara terbuka mengatakan bahwa akan menarik beberapa.
Kader Demokrat yang jago ekonomi untuk di tim pakar.
AHY akan masuk Dewan Pembina, Pak SBY hanya jadi jurkam. Banyak yang mengatakan termasuk Bang.
Ruhut itu kan posisi yang kurang signifikan gitu di tim kampanye. Sudah cukup happy belum?
Dengan posisi. Saya sudah happy PSB. Kalau PSB masuk di struktur partai, di struktur kampanye untuk apa?
Ya kalau ke PSBY ini Ya, untuk menjadi perwakilan partai kan di situ ada. AHY sudah cukup Dewan Pembina, Bang?
Ketua-ketua partai. Nah, Pak AHY kan ketua Kogasma. Jadi dia ex officio masuk ke sana.
struktur pemenangan untuk apa ya kalau psb masuk di struktur pemenangan untuk apa kalau psb masuk di struktur pemenangan untuk apa
Ya lebih baik memanfaatkan Pak SBY untuk kemenangan Pak Prabowo ini di juru kampanye.
Dong. Ya, nanti kan di 2 bulan terakhir kampanye itu PSB akan turun sambil juga turun ke daerah.
Baik, yang terakhir Bang Andi. Ini kita sudah masa lalu sudah, masa sekarang sudah, masa depan.
Sudah, Andi Arief masih akan tetap seperti ini dengan gejolak politik yang membuat gonjang ganjing.
Politik nasional, koalisi Prabowo juga semua mungkin ada yang banyak yang bete juga kepada Anda pasti Bang Andi ya.
Akan jadi Andi Arief yang seperti ini atau ada berubah nih, Bang? Oh, gini, dalam politik ini ada.
Politik partai, ada politik koalisi. Koalisi itu adalah menyamakan hal-hal yang sama. Ya kan?
Tapi perbedaannya tetap harus dihargai secara demokratis. Jadi debat, kemasukan dan lain
Sebagai dalam koalisi itu harus hidup. Itulah Partai Demokrat ini kepada koalisi ini sebenarnya critical support.
Apa, dukungan kritis. Jadi sayang sebenarnya. Iya, mendukung, tapi kalau ada hal yang nggak benar kita
Harus kritisi. Di situlah baru hidup. Jangan, mohon maaf, di koalisi sebelah kan nggak ada demokrasi.
Tuh. Nah, kalau di demokrasi ini PAN, PKS, Demokrat, Gerindra harus selalu membuka demokrasi. Justru ini.
Andi Arief mewujudkan demokrasi yang sebenarnya. Mewujudkan demokrasi sebenarnya. Oke. Ya, jadi bedanya kita dengan bebek kan adalah.
Pikiran kan? Kalau bebek ikut aja, kalau pikiran ya kadang harus menolak, harus ada ikut gitu loh. Oke.
Bang Andi, tapi sebelum saya lupa nih pertanyaan terakhir saya agak kesangkut tadi. Andi Arief akan.
Tetap menjadi seperti ini, akan tetap men-tweet hal-hal yang kontroversi, bahkan kalau Prabowo Sandi.
Salah juga tetap Anda kritik ya. Tapi Anda kabarnya beberapa waktu lalu pernah diancam.
Iya. Mendapat ancaman fisik. Siapa yang mengancam, Bang Andi? Iya, saya waktu itu ada ya dari etnis.
Tertentu yang tapi sudah saya selesaikan itu. Sudah selesaikan. Sudah saya selesaikan, sudah ada. Tapi betul itu ketua DPD partai.
Tertentu lah. Tertentu. Ya, tapi Ya pokoknya di Jakarta lah. dalam koalisi Prabowo atau koalisi sebelah? Tapi udah.
Selesai, selesai. Jadi ketua DPD setiap masalah politik DKI Jakarta. Setiap masalah saya selesaikan satu persatu dan.
Mengerti lah. Sudah bicara dengan sang ketua partainya atau bicara dengan yang ditugaskan itu yang.
Order saya sudah. Diancamnya gimana sih, Bang? Kalau boleh tahu nih masyarakat nih, Bang. Ya, intimidasi biasa lah. Intimidasi, ya. Dalam politik intimidasi selalu ada.
Saya takut, makanya saya datengin. Tapi itu tidak membuat Andi Arief kapok ya? Enggak. Saya takut.
Cuman kalau ada gitu saya hadapi, agak saya pendekatan persuasi ya agar tidak terjadi. Oke, Bang.
Andi, terima kasih atas perbincangannya. Terima kasih sudah blak-blakan bersama CNN Indonesia.
Pada malam hari ini. Terima kasih Bang Andi Arief. Demikian wawancara saya dengan Wasek.
Sekjen Partai Demokrat Andi Arief yang banyak dicari oleh banyak sekali orang dalam beberapa waktu terakhir. Ya.